Informasi dari Balai Kota DKI Jakarta, 16 Oktober mendatang menjadi akhir dari masa jabatan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Penjabat atau PJ Gubernur setelahnya akan bertugas hingga masa pemilu serentak tahun 2024.
Tantangan DKI Jakarta di berbagai sektor perlu mencari perhatian bagi PJ Gubernur yang akan mengemban tugas.
Dua hal utama adalah persiapan menghadapi pemilu serentak 2024 dan proses pemindahan ibu kota.
Hal ini dikatakan oleh Profesor Riset Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN, Siti Zuhro.
Menuju hajatan politik serentak akan muncul potensi polarisasi atau keterbelahan masyarakat sehingga perlu ada upaya meminimalisir konflik di tengah masyarakat.
Selain itu ada juga tantangan dalam masa transisi saat Jakarta tidak lagi menjadi ibu kota.
Oleh karena itu, PJ Gubernur harus mumpuni dalam mengelola birokrasi karena tugasnya mengurus dan melayani masyarakat.
Jakarta itu tetap aja akan tetap prospektif.
Tapi masalahnya apakah nanti PJ tadi itu betul-betul mampu gitu ya mengelola atau mengurus, karena Pemda itu sifatnya dua hal, yaitu mengurus dan melayani gitu ya.
Dibentuknya satu daerah tidak lain tidak bukan karena untuk mengurus dan melayani gitu ya.
Daerah, kan itu esensinya.
Oleh karena itu kalau nanti gitu ya.
Jadi bagaimana tetap mengelola birokrasi di Jakarta itu, di Provinsi DKI Jakarta itu juga tetap baik gitu ya.
Sementara itu, pengamat tata kota Universitas Trisakti Nirwono Yoga menyebutkan bahwa persoalan banjir dan kemacetan menjadi tantangan utama yang harus dihadapi dan dibenahi oleh Heru Budi Hartono saat menjabat jadi
DKI 1 nantinya.
Banjir yang kini menerjang sebagian wilayah Jakarta harus ada langkah konkret seperti pembenahan sungai dan waduk hingga rencana evakuasi warga di kawasan rawan banjir.
Jadi menurut saya Pak Heru punya kesempatan untuk melakukan hal-hal sederhana sebenarnya ya, tetapi akan berdampak signifikan.
Suka tidak suka, macet dan banjir itu fokus yang paling utama, Mas Albi.
Jadi di situ keberhasilan.
Seorang gubernur dalam memimpin Jakarta.
Begitu besok menjabat minggu depan, maka kan PR utamanya menghadapi banjir ya.
Ini ujian pertama yang langsung menurut saya akan menentukan langkah berikutnya ya.